Beginilah aktivitas beberapa hari terakhir yang dilakukan siswa dan siswi SMP di Desa Orahili, Kabupaten Nias Utara, Sumatera Utara pada Kamis pagi.
Siswa dan siswi ini harus berhati-hati saat melintasi jembatan gantung yang rusak dan nyaris putus untuk bisa sampai ke sekolah agar bisa mengikuti pembelajaran tatap muka.
Peristiwa ini terjadi karena satu-satunya jembatan yang menjadi akses penghubung menuju empat kecamatan rusak dan nyaris putus akibat diterjang banjir dari luapan Sungai Muzoi sejak Selasa lalu.
Mengingat anak-anak sekolah sebagian besar melewati jembatan ini dan untuk lebih kita waspadai ke depan supaya tidak ada korban jiwa.
Tak hanya pelajar, aktivitas warga juga terganggu.
Mereka pun diminta untuk tetap berhati-hati saat.

Di Polewali Mandar, Sulawesi Barat, demi menuntut ilmu, ratusan pelajar dari dua desa harus bertaruh nyawa menyeberangi sungai berarus deras menggunakan rakit bambu yang sudah lapuk.
Mereka harus mengalahkan rasa takut agar bisa sampai ke sekolah.
Kendati tidak sedikit pelajar di daerah ini yang sempat terseret arus lantaran rakit.
Yang mereka tumpangi hancur akibat terjangan arus.
Di penyeberangan antri. Jadi kemudian kalau umpamanya meluap air, mereka juga itu langsung tidak ada datang sesel.
Pelajar di daerah ini sangat berharap pemerintah memberikan perhatian dengan membangun jembatan agar mereka bisa ke sekolah dengan aman dan nyaman.
Tim Liputan, CNN Indonesia.